Aksi remaja Masjid Al-Furqon Gampong Beurawe di Banda Aceh dalam membangunkan sahur ini sudah berlangsung selama 10 tahun lebih.
Namun, aksi mereka baru viral pada tahun 2019 setelah diupload ke media sosial.
Cara pemuda Beurawe membangunkan sahur ini memang sangat menarik dan selalu ditunggu-tunggu warga.
Lantaran syair yang mereka lantunkan dalam bahasa Aceh dan bahasa Indonesia sangat merdu dan enak didengar.
Syair-syair yang memang kami buat ataupun senior-senior kami buat untuk agak lebih tertata rapi untuk membangunkan orang sedang tidur.
Agar tidak terlambat untuk memasak, untuk makan dengan keluarga. Gitu.
Kegiatan ini sendiri rutin dilakukan selama bulan Ramadan mulai pukul 4 pagi.
Dan sangat menerima apa yang dilakukan oleh adik-adik remaja masjid ini.
Karena kegiatan seperti ini sangat membantu para warga untuk bangun sahur lebih cepat.
Saat ini, para pemuda Berawe juga melakukan live di media sosial saat melakukan aksi membangunkan sahur.
Dengan tujuan agar dapat disaksikan oleh masyarakat luas di mana pun berada.
Ibnu Hajar, Banda Aceh.